sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu juga Bibi dengar juga ketus banget tadi ngomongnya. Kenapa? Wi? Enggak, Bu. Dewi kan lagi cari sisir. Yang terakhir minjem kan Maya. Tapi

Satu alasan aku pengen dioperasi lagi itu cuma gara-gara ingin melihat dia, nggak ada yang lain. Permisi, Pak. Mungkin Bapak mau pesan sesuatu? Nggak usah, makasih. Cantik ya, Pak? Siapa? Itu. Saya mau tanya. Dia itu dari Jakarta atau dari daerah? Brengsek. Nggak
Salah lagi nih orang. Pasti mau ngincer Dewi. Pakai nanyain Dewi dari mana segala lagi. Biar enak, gue bohongin aja nih. Oh, dia itu asli Jakarta, Pak. Dia ini tipe-tipe cewek yang
Suka menggoda pria. Ih, paling jago banget, Pak. Iya. Jangan ngomong sembarangan kamu. Wajah anak itu seperti gadis.
Baik-baik. Itu senjatanya dia, Pak. Udah banyak cowok yang tertipu. Udah nggak kehitung dengan tipu muslihat kecantikannya, Pak. Kalau
Saya sih ngeri ya deketin cewek kayak gitu, bisa-bisa duit kita habis, Pak. Masih banyak cewek-cewek yang baik. Ini ada lagi nih, Pak, berita terbesarnya. Kalau dia ada hubungannya sama Bos Jos. Tapi jangan bilang-bilang dapat informasi dari
Saya, Pak. Rahasia. Aku betul-betul nggak nyangka. Aku pikir dia gadis baik-baik. Ternyata perempuan kayak dia itu yang
Suka bikin nama perempuan jadi jelek. Enggak mungkin. Dia nggak mungkin putriku Dewi. Dia pasti orang yang berbeda. Aku betul-betul nggak sabar.
Sama Dewi. Dia pasti senang banget sama penemuan baru ini. Satria, Nenek, mau ke mana kamu? Aku mau keluar kantor sebentar nih, ada urusan. Urusan? Bukan urusan kantor, kan? Bukan, Nek. Ada klien yang mau ketemu, mau ngomongin.

Sedang menemui klien lain. Maaf, Nek, aku nggak bisa. Aku ada urusan penting. Aku harus pergi. Urusan penting? Nggak sepenting urusan kantor, kan? Nenek nggak ngerti deh. Kamu ini, kalau nenek nggak kasih kerjaan, kamu menggerutu. Bilang nenek nggak adil, nenek nggak kasih kamu kesempatan. Sekarang nenek kasih.
Kesempatan kamu menemui klien, kamu nolak. Apa sih maunya kamu nih? Hah? Baik, Nek. Aku akan temuin klien sekarang. Bagus, gitu dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mai, kamu lihat sisir Teteh nggak? Mai? Mai? Mai, kamu lihat sisir Teteh? Enggak, Teh. Maya nggak ngeliat. Loh, kemarin kan kamu yang pinjam. Maya kan udah bilang, Teh. Maya nggak tahu. Teteh cari aja sendiri. Ih, kamu kok ngomongnya kayak gitu? Kenapa sih? Nggak kenapa-napa, Teh. Cari aja sendiri. Emang Maya pembantu ya? Tiap hari harus tanya.
Sama Maya. Yang nganggap kamu pembantu tuh siapa? Gak ada. Mai, kamu kenapa sih? Kamu ada perasaan gak enak hati sama Teteh? Teteh pikirnya sendiri. Pikir sendiri gimana? Teteh nggak ngerti. Udahlah, Teh, cari aja, bingung deh. Mai, kenapa sih? Mai udah bilang, Mai nggak tahu. Ya Allah, Mai. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ada apa ini? Nggak biasa.
Biasanya kalian berdua nih berantem. Kenapa, Wi? Mai, kamu juga Bibi dengar juga ketus banget tadi ngomongnya. Kenapa? Wi? Enggak, Bu. Dewi kan lagi cari sisir. Yang terakhir minjem kan Maya. Tapi pas
Sitanya malah marah. Mai, kalau kamu tuh pinjam sisir balikin atuh. Hah? Kenapa sih semua harus Maya? Maya ini, Maya itu. Bu Maya. Mai? Ya Allah, Maya kenapa? Gak tahu. Kenapa harus sekasar itu aku sama Teh Dewi? Teh Dewi kan gak salah apa-apa. Selama ini aku memang ngiri sama Teh Dewi. Teh Dewi cantik. Semua orang suka sama Teh Dewi. Tapi aku masih bisa tahan. Aku tahu aku cuma anak yatim piatu. Aku tahu.
Selama ini aku juga cuma numpang sama Bibi. Tapi sekarang aku tahu kalau Satria begitu cintanya.
Sama Teh Dewi. Di mana aku harus simpan hati ini, Sat? Mas Satria. Ya, masalah dana bisa diatur, Pak. Kalau produknya bagus, ya mungkin kita bisa tingkatkan kerjasama kita. Ya kan, Bapak-Bapak? Iya. Dan juga bagaimana Pak supaya iklan Satu lagi nih si buta dari gua hantu. Ngapain ke sini? Untung aja Dewi udah pulang. Tapi biar seru, yang enak gua kerjain nih. Mas Satria. Selamat datang, Mas. Dewinya ada? Dewinya ada. Silakan duduk dulu. Biar nanti saya panggilin ya. Iya, ya. Makasih ya.
Saya bantu. Ya. Oh, ya. Oke. Nah, ini Mas menunya, mungkin mau lihat-lihat. Nanti kalau mau pesan tinggal panggil saya aja, Mas ya. Dewi, mudah-mudahan foto ini benar-benar foto bapak kamu. Aku
Gak sabar lagi nunjukinnya ke kamu, Wi. Tuh kan benar. Aku udah dari jauh udah nyium ini pasti nasi goreng bikinan mama. Sekali. Langsung makan ya, biar tambah gemuk kamu. Ya, kamu tahu nggak? Waktu Dewi tinggal di sini,